Masa Udin yang nganternya?
Mau ke mana, kek?
Nggak sarapan dulu, Bang?
Kirain mau sarapan.
Ngambil kunci doang.
Sekolah yang benar.
Biar nggak kayak bapak lo.
Jadi tukang bubur kacang hijau.
Gua juga dulu nyuruh lo.
Sekolah yang benar.
Lu nya aja kagak nurut.
Ibu nggak usah jualan rendang lagi.
Lagian bapak juga.
Indah bantuin ibu.
Bapak udah bantu nawarin.
Mau jalan kaki aja biar sehat.
Bagus, selain sehat juga hemat.
Salam, Bapak berangkat ya.
Bapak pakai ojek?
Kenapa indah jalan aja?
Kan biar hemat.
Bu, jalan, Bu.
Kang Amin mau nraktir?
Berangkat, Pak Sofian.
Lagi di warung Pomumun.
Iya, sarapannya mah udah.
Kagak ada kembaliannya.
Ya nggak apa-apa.
Sekalian, kalau kamu butuh diantar.
atau mau minta bantuan
Tolong antar paket.
Jangan sama orang lain.
Tapi jangan mentang-mentang sama Amin.
Nanti kamunya nggak bayar.
Ate tahu kamu suka jajanin Amin.
Sama suka ngebeliin Amin makan.
Tapi kan dia butuh buat beliin bensin.
Sama buat store uang sewa motor.
Keo mau minum?
Masa Udin yang nganternya?
Udin malu, Nyak.
demeng tapi malu

Ih, Mak, kan Bang Ojak bukan tentara, Mak.
Enggak. Kenapa, Jak?
Saya mau mengundurkan diri, Mai.
Kenapa tidur kayak gini?
Gak usah ditutup, ngomongnya jadi nggak jelas.
Kenapa mau ngundurin diri?
Saya nyerah, Mai. Gak bisa ngejar target.
Mak seneng kalau laki lo udah kerja kantoran.
Kagak cuma ngojek doang.
Emang kenapa kalau Bang Ojek jadi tukang ojek, Mak?
Ya kagak kenapa-kenapa sih.
Kerja apa aja yang penting halal.
Cuman emak pengen aja liat lo seneng juga.
Waktu Bang Ojek jadi tukang ojek, Tati seneng kok, Mak.
Lagi di rumah anak.
Ulang tahunnya Aida.
Ya, insya Allah dateng deh kalau jemput.
Si Rahma, teman sekolah emak yang kemarin ke sini.
Ngasih tahu ada acara ulang tahun pernikahannya si Aida.
Teman sekolah mak juga.
Sekalian katanya ada reuni.
Acaranya sih siang.
Iya, kalau ulang tahun mah biasanya begitu acaranya.
Tati gak diajak, Mak.
Emang lu teman sekolah mak juga?